Saya permisi dulu ya, Mak.
Iya, makasih ya.
Eh, tunggu, tunggu sebentar.
Gak apa-apa buat si Siti.
Ya udah deh.
Minta ampun dah gua.
Lu berdua kan baru habis maaf-maafan.
Ngapa berantem lagi?
Bang Gopur be.
Duit segitu banyak kenapa dihilangin sih, Bang?
Cuman tadi pagi habis nukerin duit.
Teman-teman abang, tas abang bolong.
Kagak tahu jatuh di mana.
Ribet amat berdua.
Daripada lu berantem.
Mending lu cari dah.
Cari di mana, Be?
Kalau diambil orang.
Yang penting usahanya.
Perkara itu nanti kagak ketemu.
Berarti bukan rezeki lu.
Jalan cari sana.
Gimana sih nangkap anak kecil aja?
Tapi sebelumnya abang jalan tuh ke warung, baru ke masjid.
Jadi kita nyusurin jalanan dari sini sampai ke pangkalan.
Ya bisa jadi gitu.
Tapi bisa juga kagak.
Abang nggak tahu dah. Itu hilangnya sebelum apa sudah sholat ya?
Yaudah gini aja, abang cari ke pangkalan, Mira cari ke masjid.
Nih, bakal lu.
Makasih, Bang Ojak.
Kan aku bantuin nangkep.
Ih, Bang Udin bener banget.
Pur, Neng Ani mau minum.
Nggak usah, Kang Tisna. Nanti Neng Ani ambil aja di dalam.
Nggak jadi, Pur.
Minal aidin wal faizin.
Minal aidin wal faizin.
Dapat dari mana?
Lah, kok diambil?
Ini duit Bang Gopur.
Tadi pagi Bang Kopur kehilangan duit.
Ini duit emak, emak juga duitnya hilang.
Kagak tahu kan?
Berarti ini punya gua.
berarti ini punya gua
Saya permisi dulu ya, Mak.
Eh, tunggu, tunggu sebentar.
Gak usah repot-repot, Mak.
Ya udah deh.
Kita ke tempat lain aja yuk.
Tapi diambil Jamila.
Mak, kok Bang Ojak? Kan yang ngambil Jamilah.
Ani, jadi jalan?
Semuanya, aku pergi dulu ya.
Pur, Bang Udin.
Ini kan hari kemenangan.
Yuk, kita takbiran yuk.
Jangan diem aja.
Jangan kalah, Bang Udin.
Kagak tahu.
Tuh, amplopnya aja bawa gopur.
Eh, itu duit jatuh ke comberan, masa Bang Gopur bawa comberan?
Pokoknya ini duit gue.
Kalau Jamilah yang ngambil uangnya, kenapa emak nyariin Bang Ojak?
Biar si Ojak yang ngambil duitnya ke si Jamilah.
Kan Jamilah yang ngambil, Mak.
Mak gak habis pikir.
Oh, Mas sekarang lagi mikir.
Mak lagi kesel.
Tapi tadi katanya emak gak habis pikirannya.
macu juga bagus

Masya Allah, Pur.
Ih, apaan sih?
Tadi kan kamu bilang panas, jadi saya tiupin biar dingin.
Ih, gantian ah.
Maaf lahir batin ya.
Tisna, iya maaf lahir batin.
Ngomong-ngomong udah pada makan belum?
Kebeneran, gue bikin ketupat.
Pur, tos dulu atuh.